Jurus itu betul-betul ada. Ya, lebih baik kita segera kembali.
Kita harus lebih memulihkan tenaga kita.
Ibunda bertahanlah, Ibunda.
Ibunda bertahanlah, Ibunda.
Jadi kecurigaanku selama ini benar.
Ibunda Ratu Subang Larang yang berada di istana.
Bukanlah ibundaku yang sebenarnya.
Ibunda.
Tidak, tidak mungkin, Ibunda.
Kamu pasti berbohong.
Kamu bukan Raka Walang Sungsang.
Wajah Raka Walang Sungsang tidak seperti ini.
Ada seseorang yang mengubah wajah.
Ibunda senang kamu masih hidup, Nak.
Ibunda tidak peduli wajahmu.
Yang pasti kamu masih hidup.
Asal kamu tahu.
Saat ibunda mendengar kabarmu meninggal.
Rasanya ibunda ingin mati bersamamu.
Ibunda tidak ingin hidup lagi.
Yang sanggup melihat putra kandungnya sendiri meninggal di depan matanya.
Putraku Surawisesa.
Jadi kamu benar Raka Walangsungsang.

Pantas saja aku mengenali matamu, Raka.

di bagian bawah
Ini makan malam. Makanlah selagi kamu bisa. Raden baru dikasih makan jam segini.
Karena dalam 3 hari lagi kamu akan segera dihukum pancung.
Raden, apakah benar Raden mau dipenggal? Jangan atuh, Raden.
Kalau dalam 3 hari mereka tidak mendapatkan bukti untuk meringankanku.
Aku akan dihukum pancung.
Guru, kita kan bisa keluar dari penjara ini dengan mudah, Guru. Kenapa kita tidak keluar dari penjara
Ini? Tidak, Anggini. Seorang kesatria tidak bisa lari dari masalah yang dihadapi.
Kalaupun kita bisa pergi dari penjara ini, kita hanya menjelekan mama kita sendiri. Dan kita telah
Mencoreng nama kita sendiri sebagai orang yang lari dari tanggung jawab. Tapi guru, kita tidak.
Boleh diam saja. Kita harus melakukan sesuatu, Guru. Sabarlah Anggini. Paman. Insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan.
Petunjuk untuk kita semua.
Saja. Mudah-mudahan.
Sekar Arum.
Dan juga semuanya mendapatkan bukti.
Agar bisa meringankanku.
Dari hukum pancung.
Siapa sebenarnya yang membunuh Adipati?
Nimas Sekar Arum sendiri yang meminta.
Menunda hukumannya. Iya.
Dia mampu membuktikan.
Kalau Kian Santang.
Bukan pelaku pembunuh ayahnya.
Ini semua di luar dugaan.
Rencana berjalan dengan lancar.
Kiselut berubah pikiran.
Dia mau mencabut kesaksiannya.
Kita harus lakukan sesuatu.
Nimas Sekar Arum menemukan bukti.
Bahwa Ki Juru Mantri terlibat.
Kamu tenang saja.
Kalau sampai Nyi Sekar Arum.
Menyulitkan rencana kita.
Dia juga akan kita singkirkan.
Sama seperti ayah.
Perut pasti lapar.
Sama tuh Ki Aman, dah kamu gembul pisan makannya tuh.
Kenapa makanannya tidak dimakan, Guru?
Nanti guru sakit loh.
Aku sudah kenyang ini.
Thank you.
Sudah ratusan jurus mereka keluarkan.
Tapi aku tidak tahu.
Siapa yang akan memenangkan pertarungan ini?
Mereka semuanya tewas.
Di pertarungan ini. Ya.
Benar-benar sangat membosankan.